Sementara itu Ustadz Abdul Somad menolak rekomendasi cawapres dari Ijtima Ulama.
Kepada detik.com, Abdul Somad mengatakan ingin fokus di bidang pendidikan dan dakwah.
Menurut Abdul Somad, Prabowo dan Habib Salim adalah pasangan yang seimbang antara ketegasan tentara dan kelembutan ulama serta nasionalis religius.
Di akun Instagramnya, Abdul Somad juga memposting poster bertajuk Duet Maut Tentara Ulama Pimpin dan Jaga NKRI dengan wajah Prabowo Subianto dan Salim Segaf Al-Jufri di poster tersebut.